Putri usus goreng, buka dong mata kamu.
Gak mau, sumpah aku takut banget.
Ih, percaya sama aku, Putri Usus Goreng.
Kamu lihat deh.
Pemandangannya indah banget dari sini.
Pasti kamu terkesima.
Iya juga sih.
Enggak, Putri Usus Goreng gak bakalan jatuh.
Lagian kalau kamu jatuh,
Kan ada aku yang.
Ini tuh pertama kalinya tahu aku naik paralayang.
Sumpah aku deg-degan banget.
Maksudnya nggak akan ada apa-apa, Putri Usus Goreng.
Kamu tau nggak?
Dulu aku sama Dead Flowers tuh setiap weekend pasti naik paralayang.
Karena jam terbang kita udah tinggi.
Kita boleh deh terbang sendiri tanpa pendamping.
Kamu tenang aja.
Kamu tuh akan terbang sama salah satu pilot paralayang terbaik di dunia.
Pacar kamu lah.
Anggap aja kamu lagi terbang sama malaikat pelindung kamu.
Malaikat yang ini terbangnya nggak pakai sayap.
Tapi pakai paralayang.
Udah sini pakai dulu.
Ini buat apa pakai kamera?
Buat ngerekam lah.
ngerekam muka kamu dong putri usus goreng

Karena aku yakin banget pasti ntar di atas kamu bakal teriak-teriak ketakutan, menjerit-jerit.
Dan ini cocok banget buat didokumentasikan.
Kamu teriak? Nggak bakal. Cium aku ya. Hmm? Aduh, sakit dong Putri usus Goreng. Ayo, Bang. Ya! Gue sayang sama lu. Gue juga. I love you, Citra. Gimana Putri usus goreng? Udah siap? Percaya sama aku. Ini bakal jadi pengalaman yang gak akan pernah kita lupain seumur hidup kita.
Au. Hitungan tiga ya. Oke. Anto, kita udah siap. Oke, yuk kita berangkat. Satu, dua, tiga. Putri usus.
Kalau kamu buka mata, pasti kamu terkesima. Tapi kamu.
Gimana coba?
Sih, gimana ya? Iya, serius. Enggak, Putri Usus Goreng.
Kita nggak mungkin loh selamanya di atas. Mumpung kita.
Masih di atas, kamu lihat.

Tiap menit deket kamu. Lydia gimana, Pak? Itu dia. Dari tadi saya
Akan datang. Kenapa ya? Saya sih sudah suruh sekretaris saya telepon.
Untuk kantornya Bu Lydia, tapi nggak ada kabar juga. Ada apa ya dengan Lydia, Pak? Apa jangan-jangan Lydia itu udah tahu kalau kita
Curiga sama dia, Pak. Saya nggak tahu deh. Iya, tapi ah, Pak Raymond, saya minta maaf ya, Pak ya. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Udah biar saya beresin, Pak. Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa, biar saya aja. Blood? Saya panggilin ambulannya? Oh, nggak usah, Pak Raymond, ini luka kecil. Ya udah, saya ambil P3K.
Iya, makasih, Pak. Semoga benar ini cuma karena aku nggak tenang gara-gara jauh dari Putri. Bukan karena ada hal lain. Ibu duduk.
Makasih ya, Pak Remon.
Saya sendiri juga nggak tahu kenapa saya tiba-tiba.
Jadi ceroboh begini.
Mikirin Putri ya?
Putri itu hari ini pergi sama temennya Citra, Pak.
Dia pergi ke puncak.
Dan ini tuh baru pertama kali Putri jauh dari saya.
Putri ulang tahun.
Putri ulang tahun hari ini.
Putri di sana baik-baik aja ya, Pak.
Dan ini semua bukan pertanda buruk kan?
Enggak.
Positive thinking aja ya.
Gak ada apa-apa.
Anak-anak belum pada turun.
Gue tunggu di sini aja deh.
Kok ada kabut? Kayaknya cuacanya lagi nggak bagus. Harusnya sih anak-anak udah turun. Gimana ya?
Happy banget ya Baby Kriwil. Tapi kayaknya kita harus cepat-cepat turun deh. Kenapa? Cuacanya udah mendung, takutnya turun hujan. Oh iya bener juga. Yaudah yuk. Ya udah, yuk.
Ini kok tiba-tiba kabutnya tebel banget sih? Aku nggak bisa lihat apa-apa tahu sekarang.
Sebenarnya gue juga gak bisa ngeliat apa-apa. Tapi gue gak mau bikin Putri panik.
Pangeran, sumpah aku takut. Udah gak apa-apa, kamu tenang aja ya, Putri Usus Goreng. Kita sebentar lagi.
Mendarat kok. Mendarat gimana? Emang kamu bisa lihat ke bawah, orang nggak kelihatan apa-apa. Bisa, bisa udah.
Kamu tenang aja ya. Kita siap-siap buat mendarat. Hello, this is Pangeran to ground staff.
Kita siap-siap mendarat. Tolong prepare buat mendarat ya. Kamu tenang, tenang. Kamu tenang ya, Putri Usus Goreng. Gak apa-apa, gak apa-apa kok.
Ini biasa, kamu tenang ya, tenang ya.
Putri usus goreng.
Gak apa-apa, ini gak apa-apa, tenang, tenang. It's okay, it's okay.
Putri usus goreng.
Sampai jumpa.